Yang sudah menjaga saya.

Dan tim penasehat hukum Maci dan Kak Putri. Status saya di sini sebagai hanya saksi.
Selebgram dan artis FTV HH kini mengaku lega.
Karena dari hasil pemeriksaan polisi.
Ia dinyatakan tidak terbukti terlibat dalam kasus prostitusi.
Ia pun membagikan kabar bahagia terkait kepulangannya ke Jakarta.
Di laman Instagram pribadi miliknya.
Sementara seorang sopir taksi online berinisial R.
Bertugas menjemput dan melayani kebutuhan HH selama di medan.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Polrestabes Medan juga memburu seorang fotografer berinisial J.
Yang diduga sebagai muncikari dengan menyediakan artis-artis ibu kota.
Saudari H bahwa dia menerima transferan uang sebesar 20 juta ini dari saudara J.
Namun karena dirinya sebagai
Obyek yang diperdagangkan.
Yang diperdagangkan sementara.
Sampai saat ini sementara kita jadikan saksi.
HH sebelumnya ditangkap polisi di sebuah hotel bintang 5 di Medan Minggu malam.
Dari hasil pemeriksaan polisi, HH diketahui sudah setahun menjadi korban tindak pidana perdagangan orang.
Polisi juga mendapati dugaan penggunaan surat-surat palsu dalam kasus tersebut.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.